Tim medis Satwa Badan Konservasi Sumber Daya Alam Aceh mengukur gigi harimau Sumatera dan mengambil isi pencernaan dalam proses nekropsi pada 3 bangkai harimau Sumatera pada Kamis.
Proses nekropsi atau bedah bangkai ini dilakukan untuk kepentingan uji laboratorium guna mengungkap penyebab kematian harimau.
Satwa bernama latin Panthera tigris sumatrae ini mati akibat jeratan perangkap babi yang dipasang warga setempat.
Satwa terjerat di bagian leher dan bagian kaki. Kita duga untuk saat ini penyebab kematiannya karena infeksi akibat jeratan yang mengerat satwa.
Umur kematian satwa kita perkirakan sekitar 5 hari untuk yang induk dan anak, dan satu lagi kita perkirakan sekitar menjelang 4 hari.
Seusai nekropsi, petugas gabungan dari BKSDA Aceh, Polisi Hutan, Polres Aceh Selatan, dan LSM Kehutanan membawa bangkai harimau ke kantor Taman Nasional Gunung Leuser.
Berdasarkan penyelidikan Polsek Meke, terdapat informasi pemilik lahan tempat penemuan tiga bangkai harimau membuat perangkap untuk menjerat babi.
Di lokasi terpisah, sejumlah tenaga kerja asal Tiongkok yang bekerja di perusahaan pemurnian biji nikel.
Di Kabupaten Konawe, Sulawesi Tenggara terancam dibui.
Penyebabnya, mereka diduga telah memotong, menguliti, dan menyantap daging buaya muara.
Hal ini diketahui setelah foto-foto penyiksaan buaya muara menjadi viral di media sosial sejak Rabu lalu.
Pihak BKSDA Sulawesi Tenggara telah memeriksa sejumlah saksi termasuk tenaga kerja asing untuk dimintai keterangan.
Setelah tim itu tiba di TKP.
Tinggal darah buaya yang ditemukan.
Jadi secara utuhnya buaya itu sudah tidak ada lagi.
Di Indonesia, buaya muara dan harimau Sumatera merupakan satwa liar yang dilindungi Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Serta Peraturan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia Nomor.
P20 tahun 2018.

Sesuai dengan pasal 40 Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Yang melanggar aturan tersebut bisa dipidana hingga 5 tahun penjara dan denda paling banyak 100 juta rupiah. Tim Liputan CNN.